Pas saya datang, Aceng udah makan.
Maksud emak kamu ke sini mau ngomongin apa?
Kamu siapa, Mak?
Kamu ke sini mau ngomongin apa?
Kum, Mak.
idoi ada apa idoi kesini
Nanti aja kamu balik lagi kalau udah inget ya, Doi.
Terima kasih ya, Mak.
Saya udah ingat, Mak.
Saya mau ngobrol panjang lebar sama emak masalah Aceng.
Saya duduk ya, Mak.
Maksud saya, saya duduk di sini, Mak, bukan di situ.
Ya nggak tahu, Mak.
Maksud emak ngobrol di sininya.
Nah, kalau itu saya nggak tahu, Mak.
Emangnya Aceng sama aku ngobrol di sini juga, Mak?
Mama suka bercanda.
Pas saya datang, Aceng udah makan.
Katanya tadi tentang Aceng.
Ya kalau mau udah tahu ngapain nanya, Mak?
Oh, kasian Aceng, Mak.
Ya saya juga nggak tahu, Mak.
Karena akum kasian ya saya juga kasian.
Mak kasihan gak?
Idoi, mestinya kamu kasihan sama emak.
Bukan sama Aceng.
Ya saya juga kasian sama emak.
Orang dari kemarin belum tidur marah marah sama Aceng.
Siapa yang gak tidur?
Oh, berarti Aceng bohong, Mak.
Aceng apa Akum?
Siapa yang bohong? Aceng apa Akum?
Tapi aku gak pernah bohong, Mak.
Berarti Aceng yang bohong, Mak.
Kamu sebenarnya mau ngomong apa sih, Doi?
Yang di rumah Akum apa yang di sini, Mak?
Yang di sini.
Yang di rumah aku mah gak mau tahu.
Masa emak nggak tahu?
Ngomong gak nyimak.
Ini yang terakhir ya, Doi.
Terserah ngomongnya di mana.
Mau di rumah Akum, di rumah Dadang, di rumah Aceng.
Di jalanan, di pos ronda.
Yang di rumah aku, Mak.
Awas kamu ketok pintu emak lagi ya.
Mak gak ada di rumah.
Mas Suha kenapa ya?
Kok kayak orang stres?
Mak, saya pulang dulu ya, Mak.
Udah rapi nih.
Kamu tahu kita mau ke mana nih?
Kamu tahu kita mau ngapain di sana?
Saya mau cari tanah, Nin.
Saya mau membangun mimpi-mimpi saya.
Saya ingin menyekolahkan anak-anak yatim piatu.
Kamu tahu nggak?
Kalau saja dulu ada yang menyekolahkan saya.
Saya udah nggak di sini, Nin.
Baru aja punya uang sedikit.
Belum punya apa-apa.
Belum ke mana-mana.
Kelakuan sudah macem-macem nih.
Di luar sana banyak yang berebut mencari peluang.
Dan kita sudah punya.
Tapi kamu gak menghargainya nih.
Sekali lagi kamu mengkhianati keluarga kamu.
Kita gak bakal jadi siapa-siapa tanpa keluarga.
Lelet amat kamu teh.
Kalau hidup kamu mau maju.
Buang dulu sifat sombong dalam diri kamu.
Ngobrol dulu sama dokter Genit.
Senyum teh ibadah.
Oh, jadinya teh boleh.
Tebar pesona ke orang lain gitu.
Ada apa?
Kasian Wo Ira teh kalau sendirian di warung.
Ici mah belum bisa diandelin atuh.
Dokter Genit masih sering belanja?
Kalau dia jarang, terus dia beli makannya di mana?
Kalau nggak di warung kita?
Neng, dijawab sering salah.
Jawab jarang, salah juga.
Neng, anak kita teh udah mau dua.
Mana ada yang ngaku.
mang ocat aja yang kayak gitu bisa

sampai jumpa di video selanjutnya